Tim dokter forensik Rumah Sakit Bhayangkara Sartika Asih Bandung.
Membongkar kembali makam mantan istri komedian Entis Sutisna alias Sule.
Untuk keperluan otopsi Kamis pagi.
Selain dihadiri oleh kerabat, suami dan kedua anak mendiang Lina.
Proses otopsi juga mengundang perhatian ratusan warga kampung Sekelimus.
Digelar tim gabungan forensik Rumah Sakit Bayangkara Santika Asih.
Dan Hasan Sadikin Bandung, di lokasi Lina dimakamkan.
Otopsi dilakukan setelah adanya kecurigaan dari keluarga.
Terkait kejanggalan kematian Lina Jubaedah.
Terkait dengan kegiatan otopsi ya, untuk mencari penyebab dari kematian. Tentunya nanti akan dari hasil otopsi ini tim forensik akan melakukan analisa penyebab kematian dari almarhum. Ya. Keluarga sudah mengizinkan untuk melaksanakan otopsi pagi hari ini.
Selain melakukan proses otopsi dan meminta keterangan keluarga,
Rencananya petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung
Akan melakukan pemeriksaan terhadap suami Lina, Teddy.
Yang dinilai mengetahui penyebab kematiannya.
Kematian Lina Jubaedah pada Sabtu silam.
Mengundang kecurigaan anak Lina, Rizky Febian.
Rizky menduga kematian ibunya tidak wajar.
Setelah ditemukan sejumlah luka lebam di beberapa

Bangun, Bandung, Jawa Barat.